Selain permasalahan teknis yang terjadi di hari Rabu dan sempat viral di media sosial, di hari keempat.
Pengoperasian Light Rail Transit atau LRT, masyarakat keluhkan susahnya mencari parkir.
Yang jaraknya dekat dengan stasiun. Manajer PR LRT Jabodebek Kuswardoyo mengatakan, stasiun
LRT memang didesain tanpa kantong parkir karena bertujuan terintegrasi dengan moda transportasi.
Lainnya seperti MRT, Commuter Line, dan Transjakarta. Jadi stasiun LRT atau stasiun kereta-kereta.
Komuter memang tidak didesain menggunakan area parkir. Namun tentunya mengingat kebutuhan dari
Warga masyarakat yang banyak dan juga permintaan dari mereka, maka kami saat ini sudah bekerja.
Sama dengan sejumlah pihak untuk sama-sama menyiapkan kantong-kantong parkir. Untuk stasiun
Di pusat kota, integrasi dengan mode transportasi lain.
Mungkin tidak masalah. Namun di pinggiran, seperti Stasiun Harjamukti Depok, Jawa Barat, yang
Berbatasan dengan Cibubur, Jakarta Timur, kantong parkir menjadi persoalan karena banyak yang
Menggunakan kendaraan pribadi. Tim Liputan CNN Indonesia coba mengecek satu dari tiga lokasi.
Parkir untuk pengguna LRT di Stasiun Harjamukti. Taman Bunga Wiladatika adalah salah satu opsi.
Bagi pengguna LRT yang ingin memarkirkan kendaraan di sekitar stasiun LRT Harjamukti. Parkiran roda 2 atau sepeda motor di sini bisa menampung kurang lebih
Kendaraan dengan tarif flat Rp5.000. Sedangkan untuk mobil, Wiladatika ini alternatif.
Selain parkir di sebuah mal di dekat stasiun. Taman ini hanya bisa menampung sekitar 5.
Kendaraan dengan tarif flat Rp25.000 sudah termasuk tiket masuk taman Rp15.000. Nah, sekarang
Saya parkir di Taman Bunga Wiladatika.
Setelah dari sini, saya akan mencoba jalan kaki menuju ke stasiun LRT Harjamukti.
Kira-kira butuh waktu berapa lama ya?
Dari Taman Bunga Wiladatika, saya harus menyeberang jalan terlebih dahulu.
Nah, saat ini saya berjalan menuju stasiun LRT Harjamukti.
Sebenarnya ada opsi lain selain jalan kaki ketika Anda sudah memarkirkan motor di Taman Bunga Wiladatika dan juga Cibubur Junction.
Yaitu naik Jaklingko.
Bisa naik dari depan sini. Tapi kalau Anda lagi santai dan tidak terburu-buru, bisa jalan kaki seperti saya.
Jarak dari Taman Bunga Wiladatika ke stasiun LRT Harjamukti sekitar 600 meter.
Akhirnya setelah jalan kaki dari Taman Bunga Wiladatika, sekarang saya sudah sampai di stasiun LRT.
Tadi dari sana jam 9, sekarang habis jalan kaki 9.
Ini artinya kalau jalan kaki biasa, waktunya ini 10 sampai 12 menit.
Di hari keempat LRT beroperasi, para pengguna LRT berharap kantong parkir bisa lebih dekat dari stasiun sehingga memudahkan mobilisasi.
Menurut aku harusnya LRT lebih punya parkiran yang lebih luas, terus yang lebih jaraknya lebih dekat juga.
Karena aku lihat di sini orang-orang.
Parkirnya itu pada di Cibubur Junction atau di Wiladatika.
Sedangkan itu jaraknya lumayan jauh, jadi orang-orang masih harus jalan kaki sih.
Kalau untuk yang masalah parkir itu diharapkan nanti ke depannya ditambahkan lagi kantong-kantong parkir di sekitar stasiun LRT seperti itu.
Semakin berbenah, semakin lebih baik sih ke depannya.
Supaya mengurangi macet di daerah Jabodetabek.
Diharapkan masyarakat bisa menggunakan transportasi umum ketika berangkat dari rumah.
Sehingga penggunaan transportasi pribadi.
Dapat ditekan dan permasalahan kemacetan bisa teratasi. Nindya.